DPR RI hari ini resmi mengesahkan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja atau Perpu Cipta Kerja menjadi undang-undang dalam rapat paripurna ke-19.
Meskipun begitu, dua fraksi dengan tegas menyampaikan penolakannya.
Fraksi Partai Demokrat menyatakan penolakannya dalam rapat paripurna.
Sementara itu, fraksi Partai Keadilan Sejahtera menyatakan walkout dari rapat paripurna.
Dalam pengambilan keputusan tingkat 2 DPR dalam rapat paripurna soal Perpu Cipta Kerja nomor 2 tahun 2019.
Sebanyak 7 fraksi menyatakan persetujuannya.
Anggota fraksi Demokrat Hinca Panjaitan mengajukan interupsi saat Ketua DPR Puan Maharani bersiap untuk mengetok palu tentang Perpu Ciptaker.
Partai Demokrat menilai Perpu Ciptaker tak memuat perubahan substansi yang cukup signifikan.
Dibanding undang-undang sebelumnya yang dinyatakan inkonstitusional.
Bersyarat oleh Mahkamah Konstitusi.
Selain Demokrat, perwakilan dari fraksi PKS, Bukhari Yusuf, menyatakan bahwa Perpu Cipta Kerja
Memberangus hak para buruh dalam implementasinya.
Sehingga PKS tak hanya menyatakan penolakannya, namun juga menyatakan sikap walk out dari rapat paripurna DPR RI.